Bisa dibilang belakangan media sosial sebagai biang masalah yang menimbulkan keresahan sosial di tengah masyarakat.
Namun tidak hanya aksi mengakhiri hidup yang juga menuai kritik adalah kejahatan terhadap anak yang melibatkan media sosial yang juga kian marak.
Orang tua yang gemar mengunggah foto dan video anak-anak mereka, ini Anda perlu berhati-hati.
Di mana penggunaan media sosial yang tidak bijak bisa jadi membuat anak Anda menjadi target kejahatan.
Orang tua biasanya tidak akan melewatkan momen seperti ini.
Apalagi jika si kecil pandai berpose di depan kamera.
Kalau sudah begini, orang tua tidak sabar ingin segera mengunggah foto-foto anak ke media sosial.
Irene Hutagalung termasuk ibu yang rajin mengabadikan perkembangan buah hatinya.
Setiap menemukan momen yang ia anggap menarik untuk didokumentasikan, ia mengunggahnya ke media sosial.
Kalau di sekolah ada event-event tertentu.
Saya suka mengabadikan mereka sedang pakai kostum, mungkin kostum tertentu atau acara-acara tertentu.
Atau ketika mereka mendapatkan suatu penghargaan atau ada suatu achievement yang mereka capai.
Itu saya pasti mengabadikan momen tersebut dan mengupload ke media sosial sebagai suatu kebanggaan sebagai orang tua.
Sebagai penanda kenangan atau berbagi kebahagiaan, tak ada salahnya mengunggah foto-foto anak.
Akan tetapi, sebaiknya orang tua berpikir ulang.
Sebelum mengunggah foto-foto anak dan keluarga di internet.
Banyak pelaku kriminal yang mencari target kejahatannya di media sosial.
Arisan di kafe mana, jemput anak.
Bayangin, dengan memposting semua itu.
Bila ada stalker yang atau penguntil yang memperhatikan kehidupan kita sehari-hari selama jeda waktu 2-3 minggu aja.
Pelaku kejahatan itu bisa melakukan apa?
Mendapatkan pattern atau pola kehidupan kita.
Jadi kalau dia mau melakukan kejahatan apa pun jadi bisa.
Misalnya terlalu terumbar segala sesuatu tentang keluarga kita tadi.
Si pelaku kejahatan apa bisa memetakan pola hidup kita, jam kerja kita, anaknya siapa, sekolah di mana.
Jadi mau melakukan penculikan, melakukan perampokan dan lain-lain jauh lebih mudah di zaman saat ini.
Menurut psikolog klinis.
Forensik Cassandra Putranto.
Penegakan hukum yang belum tegas dan merata.
Belum terciptanya sistem pengamanan dan keamanan bagi anak-anak di Indonesia.
Serta belum adanya penanganan korban.
Dimanfaatkan sebagai pasar yang menggiurkan bagi pelaku kejahatan seksual media sosial.
Apalagi kondisi Indonesia sekarang rentan terhadap kasus kejahatan seksual, terutama terhadap anak.
Yang jelas orang tua juga harus waspada ketika mengupload, mengunggah foto anak-anaknya. Ya.
Apakah anak-anaknya
Menggunakan pakaian yang lengkap.
Karena mulai minim aja itu sudah menjadi sarana.
Kita harus mewaspadai dia main sama siapa.
Dia ada di mana.
Dia harus bisa resisten.
Termasuk juga adalah kalau orang tua mengupload ke Facebook.
Juga harus hati-hati karena Facebook di luar sana itu pasti akan membuka kesempatan dari para penjahat untuk melakukan niat jahatnya kepada anak-anak kita.
Orang tua harus mengawasi kegiatan anak, terutama yang berkaitan dengan pengunggahan media sosial, Facebook misalnya.
Facebook idealnya digunakan untuk pengguna berusia 17 tahun ke atas.
Bagi anak yang beranjak remaja, ajak anak Anda untuk berkomunikasi tentang penggunaan Facebook.
Selain orang dewasa, anak-anak pun sering kecanduan Facebook.
Terkadang anak mengunggah fotonya sendiri ke Facebook tanpa sepengetahuan orang tua.
Orang tua juga sebaiknya mempertimbangkan tumbuh kembang anak sejak dini.